Pemerintah Kota Bekasi mengubah Stadion Patriot Candrabhaga menjadi rumah sakit darurat COVID-19.
Kebijakan ini diambil sebagai langkah menghadapi skenario terburuk penanganan pasien COVID-19 di Kota Bekasi, Jawa Barat.
Pernyataan itu disampaikan Wali Kota Bekasi Rahmat Effendi saat memantau persiapan Stadion Patriot Candrabhaga menjadi tempat penanganan dan karantina pasien COVID-19 Sabtu pagi.
Rahmat Effendi menjelaskan pihaknya menyiapkan skema terburuk wabah COVID-19 dengan membuat tiga alternatif tempat isolasi pasien yang positif terpapar COVID-19.
Alternatif pertama ada di RSUD Kota Bekasi, kedua yaitu Rumah Sakit Tipe B, dan yang ketiga merupakan Stadion Patriot Candrabaga.
Rahmat Effendi mengungkapkan saat ini ada 31 orang warganya yang positif terpapar COVID-19, ditangani di RSUD Kota Bekasi.
Ia menambahkan saat ini Pemkot Bekasi fokus melengkapi
Kebutuhan rumah sakit darurat COVID-19 di Stadion Patriot Candrabhaga, mulai dari EVA filter, tabung oksigen, dan alat pelindung diri APD.
Bahwa yang menjadi pusat penanganan, pusat perawatan di Kota Bekasi, ya, Rumah Sakit Umum Daerah kita.
Kita blok F ya, itu lantai 2, lantai 3 itu dalam kondisi PDP, lantai 4, 5, 6 ini adalah dalam kondisi positif.
Alternatif kedua, kemarin saya sampaikan ada 8 rumah sakit swasta.
Dia rata-rata mempunyai 4 ruang isolasi.
Alternatif ketiga, kita ada 12 bed di 3 rumah sakit tipe D.
Letaknya di Jati Sampurna, Pondok Gede, dan Bantar Gebang.
Dan kita persiapkan juga di sini sekitar di atas 60 bed.
Ada 7 ruang di sini, ya. Kita persiapkan tahap pertama jika kejadian memburuk 3 itu harus kita ambil langkah-langkah.
Maka di sini adalah posisi yang terakhir.